Unit Tipikor Satreskrim Polres Jember Rabu siang menggeledah kantor Badan Penanggulangan Bencana Daerah Jember, Jawa Timur.
Penggeledahan ini terkait adanya dugaan tindak pidana penyalahgunaan anggaran COVID-19.
Sebanyak 3 ruangan kantor digeledah, di antaranya ruang sekretariat dan bidang kedaruratan dan logistik.
Serta ruang Kepala BPBD Jember Muhammad Jamil.
Penggeledahan ini dilakukan sebagai tindak lanjut dari kasus dugaan penyalahgunaan anggaran pemakaman COVID-19.
Yang bernilai 70,5 juta rupiah yang diterima oleh empat pejabat, termasuk Bupati Jember Hendi Siswanto.
Dalam penggeledahan ini, unit Tipikor Polres Jember mengamankan sejumlah dokumen.
Terkait dugaan penyalahgunaan dana pemakaman jenazah COVID-19 dan pemotongan honor petugas pemakaman COVID-19.
Ya, yang berkaitan dengan informasi-informasi ataupun
Yang berkaitan dengan memang kegiatan-kegiatan penyelidikan yang kita lakukan. Tentang honor pemakaman COVID. Ya, berkaitan dengan hal tersebut.
Sementara masih seputaran informasi tersebut, jadi pengelolaan anggaran pemakaman COVID-19.
Untuk mengetahui update terkini sudah bergabung melalui sambungan telepon AKP Komang Yogi Aryawiguna,
Kasat Reskrim Polres Jember. Selamat sore, Pak Komang.
Selamat sore, Mas.
Ya, terima kasih Pak Komang sudah bergabung dengan kita sore ini.
Pak Komang, kita ingin update terlebih dahulu bagaimana perkembangan kasus dugaan korupsi.
Atau honor pemakaman yang sedang Anda tangani tahapnya sekarang di tahap apa, Pak?
Baik, jadi kami sampaikan dari Satreskrim Polres Jember.
Sementara melakukan kegiatan penyelidikan dan proses penyidikan.
Berkaitan dengan dugaan pengelolaan anggaran pemakaman COVID-19 di Kabupaten Jember.
Beberapa langkah atau tindakan kepolisian yang sudah kami lakukan.
Yakni ya melakukan pemeriksaan kepada para saksi.
Kemudian juga beberapa tindakan kepolisian.
Jadi yang diperiksa ini siapa aja, Pak?
Kepala PLT, Kepala BPBD, Bendahara.
Ya, jadi kami sudah memeriksa ada sekitar 7 saksi.
Di antaranya sudah tersebut.
Terus kemudian juga beberapa relawan juga sudah kami ambil keterangan.
Keterangan dari relawan ini terkait apa, Pak?
Ya, dari beberapa informasi yang berkaitan dengan memang pengelolaan anggaran pemakaman.
Tersebut ya, khususnya yang beredar di seputaran BPBD Jember.
Yang jadi sorotan ada dua ya Pak ya kalau saya tidak salah.
Soal honor pemakaman dan juga honor petugas begitu ya Pak?
Apa kemungkinan ada dugaan pemotongan honor atau fee lain, Pak?
Sampai saat ini.
Jadi untuk dugaan-dugaan informasi tersebut berkaitan dengan pemotongan.
Kami masih dalami dengan mekanisme proses penyelidikan dan penyidikan.
Salah satunya mungkin.
Kegiatan yang kami lakukan terakhir.
Jadi memang kita melakukan hal tersebut untuk melengkapi data-data dan dokumen.
Yang akan kita dalami atau analisa.
Pak Komang kan disampaikan ya oleh pemerintah daerah begitu ya.
Dalam regulasi itu ada memang fee dan honor untuk pemakaman dan juga honor petugas.
Lalu kemudian ini yang menjadi awal perkara ini terungkap ke publik.
Apakah ini juga akan ditelusuri?
Soal regulasi ini bagaimana kemudian bisa dilakukan pemotongan honor untuk pemakaman.
Dan juga honor petugas pemakaman ini, Pak Komang?
Jadi memang kami akan menelusuri dengan proses-proses investigasi kepolisian.
Penyelidikan-penyidikan berkaitan dengan bagaimana penerbitan regulasi.
Aturan ataupun bagaimana mekanisme maupun badan badan yang terkait.
Jadi masih penyelidikan dan proses penyidikan masih panjang.
Kami akan terus mendalami hal.
Tersebut berkaitan dengan bagaimana mekanisme penerbitan aturan-aturan tersebut.
Pemeriksaan saksi sejauh ini masih cukup.
Ini ya Pak ya, tidak ada kendala begitu dari pendalaman yang dilakukan kepada saksi?
Ya, sementara kami sampaikan untuk kendala.
Insya Allah masih belum ada.
Kami juga akan melanjutkan mungkin beberapa proses pemeriksaan terhadap pihak-pihak terkait lainnya.
Jadi memang perlu sabar dan waktu.
Penyelidikan dan proses penyidikannya butuh tahapan waktu.
Sehingga nanti hasil yang sudah ada akan kami gelarkan, gelar perkara.
Sehingga nanti hasil proses tersebut kita harapkan maksimal dan akan membuat titik terang.
Kita publik menunggu Pak Komang hasil pemeriksaan ini.
Tidak hanya beberapa orang saksi saja yang kemudian diperiksa.
Tapi seperti yang Anda sampaikan juga bahwa ada indikasi dugaan pihak pihak lain.
Ikut terlibat dalam korupsi.
Honor pemakaman ini yang ada di Jember yang sedang Anda tangani.
Terima kasih Pak Komang sudah bergabung dengan kita.